Komisi Hukum DPR akan mengevaluasi kinerja Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Menyusul sejumlah peristiwa teror yang terjadi belakangan ini.
Komisi 3 mempertanyakan apakah BNPT masih bisa diandalkan dalam upaya pencegahan terorisme atau tidak.
Dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 3 dan BNPT,
Banyak anggota komisi yang mempertanyakan kinerja BNPT dalam pencegahan terorisme dan radikalisme.
Komisi 3 melihat BNPT selama ini banyak melakukan sosialisasi di dalam dan luar negeri.
Tapi selalu terlambat saat pencegahan teror.
Bahkan anggota Komisi 3 mempertimbangkan untuk mengevaluasi BNPT.
Jika sudah tidak bisa diandalkan dalam mendeteksi terorisme.
Sementara itu, Kepala BNPT Suhardi Alius mengakui terorisme bukan hanya masalah Indonesia.
Tapi juga negara lain.
Karena itu BNPT membeberkan upaya pencegahan terorisme dan deradikalisasi.
Di antaranya dengan mengajak seluruh kementerian.
Hingga lapisan masyarakat untuk berkoordinasi, lebih waspada, aktif melaporkan.
BNPT juga menjelaskan banyak modus baru yang dikembangkan pelaku teror.
Sehingga upaya pencegahan harus lebih cepat.
Kita masih bekerja sama terus sama Densus 88.
Kan udah 70 lebih kan diambil.
Jadi sekarang dari satu sel itu mereka sekarang tentunya agak hati-hati bergerak.
Mereka bergerak kelompok-kelompok dan dia tidak bunyi.
Kalau bunyi pasti langsung kita ambil.
Tapi karena bunyi dia kelompok, nanti pas bertemu mereka baru mendiskusikan hal semacam itu.
Nah, ini jadi modus-modus yang baru yang harus kita waspadai.
Sel-sel itu semuanya kita monitor kok.
Tapi kan ada juga modus-modus yang berubah karena dia kewaspadaan mereka juga.
Nah, tapi yang paling penting adalah.
Mindset itu masih ada.
Ya, harus kita waspadai.
Ini perlu serta masyarakat semuanya.
BNPT mengaku bukan hanya Indonesia yang terpapar paham radikalisme.
Fenomena ini juga terjadi di negara lain.
BNPT juga membeberkan upaya penanggulangan terorisme, deradikalisasi.
Dan mengajak seluruh kementerian berkoordinasi.
Dalam rapat dengar pendapat bersama DPR,
Kepala BNPT Suhardi Alius membeberkan upaya pencegahan terorisme yang dilakukan BNPT.
bnpt mengajak seluruh kementrian berkoordinasi

Seluruh kementerian dan masyarakat lebih waspada dan aktif melaporkan jika ada kecurigaan atas pelaku teror.
Selain itu, BNPT menjelaskan banyak modus baru yang dikembangkan pelaku teror.
Sehingga upaya pencegahan harus lebih cepat.
BNPT telah memetakan keluarga dan anak pelaku teror adalah yang paling berpotensi untuk terpapar paham radikal.
Dan melanjutkan aksi teror.
Oleh sebab itu, BNPT berupaya membangun fasilitas untuk anak-anak pelaku teror.
Dan menyelamatkan mereka agar tidak melanjutkan teror.
Nah, ini jadi modus-modus yang baru yang harus kita waspadai.
Sel itu semuanya kita monitor kok.
Tapi kan ada juga modus-modus yang berubah karena dia kewaspadaan mereka juga gitu.
Nah, tapi yang paling penting adalah mindset itu masih ada.
Harus kita waspadai.
Dan ini perlu serta masyarakat semuanya.
Saya bersyukur kemarin Pak Mendagri dan juga saya sudah dipanggil Bapak Wakil Presiden ya.
Untuk lebih mengaktifkan semua lintas kementerian.
Nah, nanti kita akan bertindak sebagai koordinator lagi.
Ini harapan kita sebenarnya BNPT semua kementerian itu aktif.
Nah, Mendagri kemarin kan sudah membuat semacam perintah untuk semua instruksinya itu harus sampai dengan tingkat RT RW.
Artinya mereka itu juga harus punya kewajiban.
Jangan cuma nggak punya awareness gitu ya.
Wajib melaporkan ketika sesuatu hal yang tidak lazim atau akan membahayakan.
Itu harus cepat dikomunikasikan dengan aparat.
Itu bagian daripada bagaimana kita punya resilience, punya imunitas masyarakat itu.
Nah, juga kita akan mengaktifkan lagi, lebih aktif lagi supaya BNPT ini programnya sampai semuanya.
Ketua Tim.
Majelis Ulama Indonesia MUI pekan lalu memulai kegiatan standarisasi DAI atau sertifikasi DAI.
Visi dan koordinasi dakwah menjadi bahasan dalam kegiatan itu.
Dikutip dari laman detik.com, para dai diundang ke MUI untuk musyawarah dan koordinasi langkah dakwah.
Musyawarah membahas materi dakwah yang meliputi wawasan keislaman, wawasan kebangsaan, dan metode dakwah.
Menurut Ketua Komisi Dakwah dan Pengembangan Masyarakat MUI Pusat, Kiai Haji Cholil Nafis,
Para dai ini akan direkomendasi oleh MUI untuk melakukan dakwah di seluruh Indonesia.
Kholil menambahkan standarisasi dai dilakukan untuk menyatukan persepsi dan langkah dakwah.
Dalam mengembangkan ajaran Islam untuk memperkuat kesatuan bangsa.
Sebelumnya wacana sertifikasi DAI pernah mencuat pada pertengahan tahun lalu.
Saat itu pemerintah melalui Kementerian Agama menerbitkan daftar 200 nama mubaligh sebagai rekomendasi pendakwah.
Langkah ini menuai kontroversi, namun Ketua MUI yang dijabat oleh Ma'ruf Amin menyetujui langkah Kemenag.
MUI bersedia.
Menyiapkan sertifikasi khusus dan berencana terus menambah jumlah daftar nama mubaligh yang diterbitkan oleh Kementerian Agama.
Majelis Ulama Indonesia berencana mengeluarkan sertifikasi untuk para pendakwa, para dai.
Ini dilakukan untuk menyaring mereka yang dikategorikan radikal.
Rencana ini memicu pro dan kontra.
Ada yang menilai rambu-rambu sertifikasi atau standarisasi tak memiliki tolok ukur yang jelas.
Bersama saya di studio malam hari ini sudah hadir Mas Duki Baidlawi, Ketua Bidang
Dan Komunikasi Majelis Ulama Indonesia.
Pak Mas Duki, assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam. Selamat malam Mbak, gimana kabar?
Baik, baik. Alhamdulillah sehat.
Pak Mas Duki, mengonfirmasi beberapa hal nih yang sudah ramai, mungkin baru setengah-setengah informasinya.
Tapi kemudian sudah menjadi konsumsi publik dan selalu ramai pembahasan soal ini.
Apa bedanya dengan sertifikasi ini kemudian dengan daftar yang sebelumnya sempat dirilis oleh Kementerian Agama?
Apakah ini lanjutannya atau bagaimana?
Enggak, ini bukan lanjutan.
Jadi ini sebenarnya adalah bukan sertifikasi dai, tapi ini adalah dai bersertifikat.
Bedanya adalah bahwa kalau dai bersertifikat itu ini adalah sebuah pilihan.
Orang boleh ya mengikuti proses yang berlangsung yang dilaksanakan oleh Majelis Ulama Indonesia.
Tapi juga orang boleh juga tidak mengikuti.
Beda misalnya kalau misalnya guru, sertifikasi guru.
Guru yang tidak bersertifikat wajib kan.
Atau orang misalnya ingin berkendara, maka dia wajib punya SIM.
Tapi kalau dai bersertifikat itu adalah sebuah pilihan.
Nah, tetapi catatan pentingnya dibalik itu, orang orang yang nanti sudah bersertifikat itu.
Maka tentu saja dia akan direkomendasikan ya.
Ada database begitu.
Database seperti itu.
Dan kita sarankan juga kepada pemerintah, kepada BUMN untuk memakai dai-dai yang bersertifikat.
Kira-kira seperti itu. Untuk
Untuk memperoleh sertifikat itu apa saja yang dilihat oleh Majelis Ulama Indonesia?
Tentu saja ada beberapa kriteria yang sifatnya dasar ya.
Yang harus dilalui oleh seorang dai yang kemudian supaya dia lolos dari proses sertifikat itu.
Yang pertama tentu saja sesuai dengan tuntutan keilmuan agama di situ.
Bahwa seorang dai itu kan ya orang yang memang betul betul memahami secara mendalam masalah ilmu agama gitu kan.
Jadi jangan hanya kemudian dia tahu satu ayat, dua ayat.
Tahu satu dua hadis soheh gitu kan.
Tapi dia tidak mengerti perkara sebenarnya kedalaman agama.
Dia sudah tiba-tiba muncul di televisi, lalu kemudian dia sudah menyatakan diri sebagai dai.
Tidak seperti itu, tapi betul-betul mendalam.
Nah, kedalaman itu di MUI banyak orang orang yang sangat alim dan itu pasti akan melakukan satu dialog.
Ketahuan nggak dai ini memang mengerti terhadap duduk soal agama atau tidak.
Saya kira itu salah satu kriteria yang menjadi dasar ya.
Itu dites lagi atau bagaimana? Jadi atau sifatnya hanya

Saya kira, bukan tes.
Kalaupun tes mungkin dengan berbagai cara yang bagaimana supaya calon calon dai yang akan kita sertifikat itu tidak merasa ya direndahkan lah.
Tapi kan kita sebenarnya kalau orang orang yang mengerti terhadap agama, saya kira kan memang ketika kita mengajak berdialog.
Kan memang ada beberapa kata-kata kunci yang ketahuan.
Apakah dia memang mempunyai ilmu agama yang dalam atau tidak, misalnya seperti itu.
Apakah dia seorang ngerti ilmu agama tapi orientasinya tekstualis saja.
Atau misalnya bahwa dia itu sudah mampu mengejawantahkan ilmu agama yang tekstualis itu ke dalam konteks keindonesiaan.
Itu kan juga satu hal yang tidak gampang misalnya.
Kriteria yang lain yang juga tidak kalah penting itu adalah soal soal yang terkait dengan ya kalau guru itu kan guru laku.
Yang kata orang Jawa itu ya kalau guru kencing berdiri maka muridnya akan kencing berlari.
berlari lebih lebih lagi
Jadi artinya soal keteladanan itu sangat diutamakan di dalam proses ini.
Artinya soal akhlakul karimah menjadi orientasi di dalam.
Bagaimana dai bersertifikat itu menjadi tolok ukur ya dari persoalan persoalan yang kita diskusikan ini.
Sehingga dengan demikian maka standarisasi itu menjadi sangat penting.
Karena memang tanpa adanya standarisasi, saya kira justru itu tadi.
Banyak akhirnya publik ya, apalagi sekarang zamannya ada zaman media sosial.
Zaman televisi.
Kan.
Banyak anak-anak muda, kalangan-kalangan milenial itu punya ikon, punya idola.
Yang idolanya ternyata itu adalah sangat dia kagumi, sangat dia ikuti.
Tapi ilmu agamanya seperti apa?
Nah, anak muda itu banyak tidak tahu terhadap kedalaman ilmu agama dari yang sekarang dia jadikan idola.
Ini kan berbahaya kalau seperti itu.
Oke, kekhawatirannya apa sih sebenarnya sampai harus betul-betul dipantau secara dekat, kemudian diberikan sertifikat?
Sampai harus berdialog betul-betul dalam untuk sampai mengeluarkan sertifikat.
Apakah ini ada hubungannya juga dengan dikelompokkan nanti mana kira-kira yang potensinya radikal atau tidak?
Saya kira kalau persoalan radikal dan tidak radikal itu kan otomatis itu akan terlihat dengan sendirinya.
Itu seperti itu. Tetapi kan yang terpenting kita jangan sampai terjebak apa itu radikal.
Kan gitu kan.
Karena banyak sekali.
Mendiskusikan sesuatu tapi tidak ketemu ya ujung dan ekornya di mana, hulu hilirnya seperti apa.
Apa yang dimaksud radikal kan tidak seperti itu.
Oleh karena itu justru saya kira Majelis Ulama Indonesia itu akan menjelaskan persoalan itu.
Artinya bahwa yang dimaksud radikal itu misalnya salah satu kriteria yang paling pokok misalnya.
Bahwa dia itu punya pandangan keagamaan yang friendly terhadap faham kebangsaan.
Itu kan salah satu hal yang sangat penting gitu kan.
Jangan sampai kita misalnya kita berdakwah gitu ya.
Saya mungkin alim, saya mungkin bagus sebagai seorang dai.
Tetapi secara ideologi saya tidak pro terhadap ideologi negara.
Kan itu kan akan berbahaya.
Karena tadi seperti kita katakan bahwa ada kecenderungan saat ini ya hasil survei dari berbagai lembaga survei yang ada.
Kalangan milenial sekarang ya dari yang terjadi itu makin ke depan itu dia makin tidak peduli ya.
Jadi kepedulian dia itu terhadap tokoh.
Dia akan bisa jadi ya kayak Google yang dia lihat.
Apa aja yang dia tidak tahu dia lihat di Google.
Lalu kemudian dia yang penting punya satu idola.
Yang lain dia tidak mau tahu soal apa apa.
Sehingga dengan demikian seorang dai ini ke depan, Mbak, itu adalah panutan.

dan kalau kita itu adalah ini adalah panutan yang sangat kunci
dan kalau kita itu adalah ini adalah panutan yang sangat kunci

Harus betul-betul bagaimana dia mempunyai pandangan ideologi yang baik.
Terhadap bagaimana faham keagamaan di satu pihak dan faham kebangsaan di pihak yang lain.
Saya kira itu adalah satu kunci yang sangat penting untuk kita fahami bersama sama.
Dan ke depan saya kira negara ini justru akan sangat ditentukan ya bukan cuma dia maju dalam bidang ekonomi.
Bukan dia juga maju dalam bidang teknologi.
Tapi juga saya kira ada kesalahan.
Wawasan pemahaman di antara bangsanya untuk mendukung secara ekonomi dan teknologi itu bahwa bangsa itu berhak untuk maju.
Sehingga dalam bahasa ekonomi yang sering orang orang katakan, bangsa ini sekarang bisa dari kelas menengah, negara kelas menengah bisa ke kelas atas.
Untuk bisa naik ke kelas atas itu salah satu ukurannya di tengahnya itu adalah bagaimana faham keagamaan negara itu.
Kalau faham keagamaan negara itu tidak friendly antara ideologi.
kalau faham keagamaan negara itu tidak friendly antara ideologi
Itu bisa menjadi ancaman dan negara itu akan gagal untuk naik kelas dari menengah ke atas.
Saya kira itu satu soal yang sangat serius. Oke.
Tolok ukurnya tadi sudah disampaikan sedikit.
Saya akan sekarang berbincang dengan Ibu Maria Ulfa Ansor, Ketua PP Dewan Masjid Indonesia.
Selamat malam, Ibu Ulfa.
Ibu Ulfa, bagaimana soal dai bersertifikat ini?
Jadi sudah disampaikan tadi bukan sertifikasi, tapi dai bersertifikat.
Jadi mereka datang sendiri.
Bagaimana posisi atau DMI melihat ini, Bu Ulfa?
Mereka datang sendiri diwawancara, lalu di apa bentuknya apa?
Artinya target dari Sertifikasi itu arahnya apakah mau memberikan apa namanya? Pilihan artinya.
Semacam ukuran bahwa dia itu layak seperti sertifikasi profesi atau dia sebenarnya untuk sekedar didata.
Dia mendaftar bahwa saya misalnya nih datang, saya mendaftar untuk menjadi daiyah yang kira-kira terdaftar namanya di dalam MUI atau di lembaga yang diberi tugas untuk melakukan pendataan itu.
Saya belum.
Begitu menangkap secara utuh ya.
Jadi mereka yang datang ke Majelis Ulama Indonesia itu memang pilihan ya, untuk sertifikat ini pilihan ya Pak Mas Duki ya?
Ya bisa dia memilih apakah dia mau menjadi bagian dari orang yang disertifikasi di MUI atau tidak.
Dan itu juga saya kira nanti tidak hanya MUI, bisa juga dilaksanakan oleh Nahdlatul Ulama.
Bisa dilaksanakan oleh ormas.
Ormas yang memang secara reputatif gitu ya dalam konteks kebangsaan dan paham keagamaan itu dia adalah memang organisasi itu mumpuni.
Sehingga dengan demikian bisa dilakukan.
Untuk apa? Karena memang kita supaya tadi itu ada problem yang sangat serius di kita itu yaitu terkait dengan masa depan generasi muda kita ke depan yang punya kecenderungan dia hanya berorientasi kepada idola gitu ya.
Dan faham keagamanya tergantung idola itu.
Betapa bahayanya kalau justru idolanya itu adalah justru adalah orang-orang yang secara ideologis dia secara diametral bertentangan dengan paham kebangsaan.
Iya, menurut Anda ini tepat dilakukan sekarang atau tidak?
Menurut saya, kalau saya melihat ya, saya kira harus dilihat secara menyeluruh ya, bahwa ada tokoh-tokoh yang
Bisa menjadi idola gitu ya oleh para jamaahnya karena dia memberikan, katakan berdakwah dengan apa, mohon maaf saya menyebutnya mungkin dakwah dengan yang jauh dari nilai-nilai Islam yang ramah, Islam yang santun gitu ya.
Lebih pada kecenderungannya dakwah yang dalam tanda kutip provokatif misalnya.
Saya sepakat bahwa untuk dakwah yang provokatif.
Itu ya sudah bertentangan dengan prinsip-prinsip dakwah. Karena di dalam berdakwah itu kan prinsipnya menasehati orang gitu ya dengan cara-cara yang santun sesuai dengan kadar orang yang didakwahi gitu kan.
Ya, tidak dengan menggunakan bahasa-bahasa provokatif, apalagi nilai-nilai yang bertentangan dengan norma-norma dalam berbahasa dan bernegara.

Saya sepakat bahwa itu harus dihindari gitu.
Di satu sisi selain juga upaya-upaya pencegahan, mungkin yang perlu dilakukan saya kira kalau dia datang sukarela untuk mendaftar gitu ya, menjadi katakan menjadi.

Diakui oleh MUI atau.
jadi itu adalah hal yang di dalam berdakwah
Saya sepakat bahwa itulah semacam proses.
Proses rekrutmen dai oleh MUI. Lalu setelah mereka mendaftar, terdaftar menjadi dai-nya MUI, mereka mendapatkan apa? Misalnya, apakah mereka ada macam penguatan kapasitas, ada pelatihan gitu.
Itu menurut saya positif kalau itu.
Sertifikasi ini dilakukan misalnya tanpa memberikan pemahaman baru gitu ya terhadap Islam yang.
Ramah, Islam yang santun misalnya, ya itu saya khawatir nanti kemudian alih-alih mau mencoba.
Melakukan penguatan terhadap para dai-dai yang dalam tanda kutip ya provokatif ini, yang terjadi.
Kemudian konfrontatif gitu. Oke, jadi menurut Anda ini tepat momennya sekarang atau menurut
Anda harus dikaji lagi sebetulnya? Menurut saya perlu kajian. Tetap perlu ada kajian yang lebih.
Komprehensif ya. Artinya kita harus melihat dari berbagai sisi ya. Soal apanya nih?
Variabel penilaiannya atau soal apa ini? Soal ininya, apa namanya, urgensi dari sertifikasi.
Atau urgensi dari standarisasi itu. Jadi kalau misalnya mungkin yang menurut saya.
Saya perlu juga selain itu yang harus dilakukan adalah menurut saya penguatan terhadap kurikulum.
Kurikulum pendidikan agama. Itu menurut saya penting. Dan masyarakat juga harus disadarkan bahwa ketika
Dai gitu ya, dia juga harus tahu bahwa dai itu kan punya tugas berdakwah terkait nilai-nilai agama.
Harusnya di tracing orang itu seberapa kemampuan agamanya, seberapa di mana dia memperoleh pendidikan.
Agama itu gitu. Jangan sampai kemudian mohon maaf dia baca ayat Al-Quran aja masih belepotan lalu.
Tiba-tiba dia apa namanya, masyarakat kan kadang-kadang haus agama, tetapi di sisi yang lain.
Mungkin belum akses untuk mendapatkan informasi terhadap para penceramah-penceramah yang.
Memiliki kapasitas mungkin mereka terbatas gitu ya. Sehingga dia yang dilihat kan kemudian di YouTube yang.
Iya, betul. Di Google gitu yang dicari. Nah, saya kira MUI menurut saya punya.
Otoritas untuk melakukan pembinaan terhadap para dai-dai itu.
Tapi tidak dengan.

Lalu apa yang di.
Diberikan tindak lanjutnya.
Setelah mereka mendaftar untuk mengikuti standarisasi.
Oke, menarik, menarik itu Pak.
Semacam pengkaderan kayak pengkaderan ulama menurut saya bagus, positif. Gitu. Oke.
Pak Mas Duki, tapi kira-kira saya sudah bisa menangkap maksudnya Ibu Ulfa.
Jadi kurang lebih begini, misalnya ada yang sudah datang untuk mendapatkan sertifikat ke MUI.
Kemudian sudah dites, tapi katakanlah mungkin ada yang belum sampai ke standar itu.
Kemudian apa yang akan dilakukan dengan mereka ini?
Apakah ada pemberian materi, penguatan materi, atau bagaimana Pak Mas Duki?
Ya, saya kira kalau yang disampaikan oleh Ibu Maria Ulfa, saya kira wacana itu ya.
Sementara ini kan kita menghadapi sesuatu yang kondisinya real.
jadi sudah tidak bisa menunggu lagi
Nggak bisa, nggak usah nunggu.
Ini persoalannya mendesak bahwa ada sejumlah faktor ya yang memang harus dilakukan.
Karena satu, masyarakat ya, seperti saya katakan.
Masyarakat sekarang itu, tadi Mbak Maria Ulfa mengatakan bahwa masyarakat sekarang itu haus agama.
Tetapi ketika dia haus agama, tapi dia tidak tahu caranya memilih siapa pendai.
Yang kira-kira bisa menjawab terhadap kehausan agama itu.
Dalam konteks Islam yang rahmatan lil alamin.
Dia tidak bisa memilah itu publik itu.
Itulah saat ini yang terjadi.
Terjadi saat ini.
Dan Ibu Maria Ulfa tadi mengaku itu.
Jadi artinya sama.
Jadi kita merasakan hal yang sama.
Jawabannya seperti apa?
Jawabannya adalah misalnya tadi dia bilang pengkaderan ulama.
Pengaturan lama sudah lama dilakukan dan sampai sekarang tetap dilakukan.
Artinya itu sudah berjalan.
Jadi bukan wacana.
Artinya itu sudah kita lakukan.
Tetapi bukan sekedar kita hanya pengkaderan ulama.
Tapi juga bagaimana kita terhadap dai-dai yang sekarang ini ada.
Supaya dia tidak ya memberikan satu pengertian pengertian yang kurang baik dan kurang benar.
Karena ternyata dai-dai itu tidak dalam dalam ilmu agama misalnya seperti itu.
Maka di sinilah dilakukan standarisasi.
Menjawab terhadap tadi yang kita diskusi.
Yang belum sesuai standar.
Yang belum sesuai standar.
Ya kita bilang bahwa belum sesuai standar.
Gimana cara supaya sesuai standar?
Ya, itulah yang disebut dengan proses pendalaman.
Ada proses kaderisasi.
Apa yang belum standar misalnya?
Oke, yang belum standar itu adalah ini.
Nah, bagaimana supaya ini Anda bisa mendalami?
Kira-kira seperti apa?
Nah, seperti itu.
Nah, pendalaman-pendalaman seperti itulah yang dilakukan oleh Komisi Dakwah di Majelis Ulama Indonesia.
standarisasi seperti apa
Pak Mas Duki, tapi kalau misalnya secara psikologis kan misalnya para pendakwa yang sudah nyaman dan selama ini sudah menebarkan Islam yang rahmatan lil alamin pasti tidak ada masalah soal itu.
Tapi bagaimana yang belum?
Apakah mereka akan secara sukarela mau mendapatkan sertifikasi ini?
Pasti tidak kan?
Kan saya bilang bahwa ini adalah pilihan.
Dia tidak mau juga nggak apa-apa.
Karena ini adalah pilihan, bukan paksaan.
Dan ini bukan standarisasi.
Ini adalah sebuah proses pilihan.
Makanya kita bilang ini adalah apa yang disebut dengan dai bersertifikat.
Itu bisa dilakukan oleh MUI.
Bisa juga dilakukan oleh ormas ormas yang punya reputasi untuk melakukan pelaksanaan seperti itu.
Dan banyak ormas seperti itu.
Salah satu contoh misalnya adalah ormas-ormas yang juga terlibat dalam proses pendirian republik ini.
Saya kira itu adalah ormas ormas yang cukup mumpuni.
Dia punya kapasitas untuk melaksanakan itu.
Artinya apa?
Memang kita marilah.
Generasi muda ini kita jaga bersama-sama.
Kan seperti itu.
Kalau kita jaga bersama-sama caranya seperti apa?
Mari kalau kita mau berdakwah.
Maka berdakwalah dengan cara-cara sebagaimana yang diajarkan dalam Islam.
Wasatiyah itu seperti apa.
Islam yang rahmatan lil alamin itu seperti apa.
Bahwa berdakwah itu adalah mengajak.
Dakwah itu artinya mengajak.
Bukan apa? Bukan mengejek katanya seperti itu kan.
Antara mengajak dan mengejek kan tipis.
Tapi justru banyak sekali orang mengatasnamakan dakwah tapi mengejek bukan mengajak.
Ini kan satu hal yang perlu kita segera benahi.
Dan kalau kita melihat ini dibandingkan negara negara yang lain, kita terlambat.
Karena negara-negara yang lain itu sangat-sangat ketat.
Malaysia sudah ya, Brunei sudah.
Arab Saudi juga lebih ketat lagi.
Semua negara-negara muslim itu justru sangat ketat di sini.
Nah, di sini dengan alasan demokrasi, dengan asal alasan HAM, macam-macam alasan.
Akhirnya kita lambat melaksanakan itu.
Oke, oke. Tapi Bu Ulfa masih bersama kami?
Bu Ova, kalau misalnya dari Dewan Masjid nih.
Anda melihat ini memang sudah berlangsung sekarang, ini sudah berlangsung.
Kalau dari Dewan Masjid sebenarnya Anda melihat segenting apa ini harus dilakukan?
Dan kira-kira apa dampaknya?
Atau mungkin sudah ada, ini sudah menimbulkan gejolak mungkin dari informasi yang Anda terima.
Nanti.
Dijawab setelah jeda ya Ibu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pertanyaan yang tadi Bu Ulfa sebelum jeda.
Bagaimanapun ini sudah dilakukan sekarang, sudahkah ada dampaknya?
Dan kalau misalnya apakah kemudian harus ada yang diantisipasi?
Jika harus ada yang diantisipasi apa?
Ya, kalau soal keresahan ya terhadap para pendai ya, para pendai yang katakan sangat ekstrim itu.

Artinya saya secara pribadi satu frekuensi dengan Pak Mas Duki.
Ini sebenarnya keresahan banyak pihak gitu ya.
Mana kelompok-kelompok ini mengatasnamakan agama gitu ya.
Tetapi kemudian dakwahnya bukan dakwah yang mengajak orang untuk melakukan kebaikan-kebaikan gitu ya.
Sebagaimana dicontohkan oleh Rasulullah misalnya.
Tetapi yang terjadi kan sering kali memprovokasi dalam tanda kutip ya.
Seperti juga misalnya di beberapa temuan penelitian saya kira sudah ada juga gitu ya.
Yang menyebutkan sejumlah para pendakwah ini yang sudah masuk di dalam lembaga-lembaga agama.
Maupun masuk juga di dalam masjid-masjid kementerian.
BUMN misalnya.
Itu yang seperti yang pernah dilakukan oleh beberapa yang lalu oleh P3M.
Dan pernah juga dari Wahid Institute saya kira melakukan penelitian itu.
Tetapi kemudian yang menurut saya memang kita perlu ada upaya, ada strategi yang bisa idealnya ya.
Bisa merangkul mereka untuk memberikan pemahaman-pemahaman yang wasatia.
Pemahaman pemahaman yang sejuk, yang menghargai nilai-nilai kemanusiaan, nilai-nilai keindonesiaan misalnya.
Itu idealnya seperti itu.
Tetapi problemnya adalah apakah mereka mau misalnya.
Kalau yang para pendai yang pemula-pemula, saya kira pasti mereka akan mendaftar itu.
Baik dilakukan oleh MUI maupun kalau NU atau Muhammadiyah membuka pasti.
Akan mendaftar karena.
Mereka masih mencari.
mereka masih mencari
Masih mencari dan mereka termasuk yang terbuka untuk menerima masukan-masukan.
Tapi bagaimana dengan mereka yang sudah meyakini bahwa ini adalah jihad mereka adalah.
Bukan jihad untuk sekedar mengajak orang untuk meningkatkan ibadahnya, beramar ma'ruf.
Tapi amar ma'ruf nahi mungkar mereka sudah sangat ekstrim.
Katakan sudah sangat radikal gitu ya.
Itu.
Menurut saya butuh pendekatan khusus.
Tidak cukup hanya dengan apakah semacam trending ya.
Kita butuh dialog yang terus menerus dan menurut saya.
Saya kok lebih suka memilih merangkul mereka gitu ya.
Tidak mereka mencaci ya kemudian jangan dibalas lagi dengan mencaci gitu.
Tapi bagaimana mereka disadarkan agar tidak mengulangi dengan dakwah-dakwah yang memaki dan memprovokasi itu.
Ya, saya setuju kalau itu pilihan.
Jadi orang apa namanya datang ini kan memilih karena dengan sendirinya kan, dengan panggilan panggilan kesadaran sendiri gitu kan.
Tidak ada apa namanya pemaksaan.
Tidak ada juga keharusan.
Pak Mas Duki, terakhir dari Anda.
Saya kira begini.
Bagaimana yang tidak datang untuk mendapatkan sertifikat?
Ya udah biarkan aja.
Tapi juga terus menerus menyebarkan dakwah itu.
Dai bersertifikat ini bisa merangkul semua orang.
Jadi seperti yang dikatakan Ibu Maria tadi.
Orang orang yang sudah sedemikian keras bahwa itu adalah kebenaran mutlak yang nggak bisa diubah.
Ya nggak usah diajak.
Bahwa nggak usah disertifikasi di sini maksudnya.
Bahwa itu dirangkul di lain program itu soal yang lain.
Bukan menjadi bahasan fokus dari apa yang kita bicarakan saat ini.
Itu adalah strategi yang lain.
Itu strategi yang lain gitu.
Tetapi yang terpenting bagi kita itu kan bagaimana agar masjid-masjid kita itu ada suasana damai.
Bagaimana misalnya ada suasana toleran.
Di dalam khutbah-khutbah, di dalam ceramah-ceramah gitu.
Bukan kita sedang berada dalam suasana perang.
Ini kan banyak sekali ya, apa namanya, materi ceramah, materi dakwah.
Seakan akan kita itu ada di dalam sebuah negeri yang sedang berperang.
Ini kan nggak boleh.
Itulah yang saya sebut bahwa orang bisa memahami ayat tapi secara teks saja.

Jadi dari teks ke konteks ini adalah sebuah proses pemahaman yang.

Tetap itu butuh proses.
tetapi itu butuh proses
Itulah sebenarnya yang dilakukan oleh Majelis Ulama itu.
Islam wasatiyah itu adalah bagaimana dia Islam kafah, kalau istilahnya Ketua Umum MUI.
Itu adalah Islam kafah ma'al mithaq.
Jadi Islam kita itu keseluruhan, tetapi kontekstualnya adalah kontekstual Indonesia.
Gimana kontekstual Indonesia?
Ada kita punya kesepakatan-kesepakatan ketika negeri ini didirikan bersama-sama.
Dengan tokoh tokoh agama lain.
Dan kita tidak boleh saling mengganggu antara satu dengan yang lain.
Oleh karena kita tidak boleh saling mengganggu antara satu dengan yang lain.
Maka toleransi menjadi bahan utama dalam kita berbicara apa pun.
Nah, oleh karena itu hal yang seperti ini kan harus kita lakukan.
Dan harus kita tata.
Nah, ini kan manajemen yang harus dilakukan dengan baik.
Terencana sehingga kita mempunyai target-target kira-kira 5 tahun ke depan seperti.

Tahun ke depan seperti apa.
Dan bisa dilaksanakan di mana saja oleh majelis ulama.
Dan ini rencananya tidak hanya dilaksanakan di Majelis Ulama Pusat.
Tapi bisa dilaksanakan di berbagai daerah. Satu.
Yang kedua juga akan dilaksanakan secara masif.
Seperti yang saya katakan bahwa ada ormas-ormas, mungkin juga dewan masjid, yang lain-lain bisa melaksanakan ini semuanya.
Karena apa? Karena kita butuh saat ini.
Karena kalau enggak, negara ini bisa gagal.
Gara-gara salah faham mengenai persoalan-persoalan.
Pemahaman keagamaan dan kebangsaan yang tidak ketemu.
Itu bahayanya di situ.
Kami akan terus memberikan perkembangan soal dai bersertifikat versi Majelis Ulama Indonesia ini.
Pak Mas Duki, terima kasih banyak malam hari ini sudah hadir.
Dan juga Ibu Ulfah Ansor, Maria Ulfah Ansor sudah bergabung melalui telepon tadi.
Terima kasih, Ibu Ulfa.
Dan kami akan kembali dengan informasi lain.
Kebakaran hutan hebat.
Menghanguskan belasan rumah di Australia Selatan.
Status darurat kebakaran diberlakukan.
Terutama di negara bagian Victoria.
Kami kembali setelah jeda.